Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tetap akan berniat menjual saham PT Delta dan menyatakan akan melaporkan anggota DPRD DKI Jakarta yang menolak penjualan saham produsen Anker Bir kepada warga DKI Jakarta.
Lalu seperti apa reaksi dari anggota Dewan DKI?
Dan kini kita sudah terhubung bersama kami, Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD DKI Jakarta, Gembong Warsono.
Selamat malam Pak Gembong.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, sebelum demonstrasi terjadi, apakah Gubernur DKI Jakarta sebenarnya sudah melakukan pembahasan mengenai rencana pelepasan saham PT Delta tersebut, Pak?
Belum, belum ada itu.
Ya, lalu seperti apa komunikasi yang terjalin antara Gubernur DKI Jakarta dengan DPRD sehingga bisa terjadi demonstrasi seperti ini?
Apakah ada pendapat dari Bapak?
Enggak, kan begini.
Menurut informasi yang kita dapatkan bahwa.
Pak Gubernur di bulan Mei 2018 informasinya sudah mengirim surat kepada pimpinan Dewan.
Infonya kan seperti itu.
Ketika tahun 2018 itu mulai muncul surat menyurat itu.
Maka kami fraksi PD Perjuangan meminta kepada Pemprov untuk membuat kajian.
Untuk kita bahas bersama-sama antara eksekutif dan legislatif kaitan dan rencana pelepasan saham PT Delta itu.
Karena ini aset Pemprov, karena ini aset rakyat.
Maka perlu kita kaji bersama-sama.
Kan gitu loh.
Nah, sampai dengan hari ini kajian itu tidak ada.
Kan gitu loh, Mbak.
Jadi sebetulnya ini agak repot juga kalau tiba-tiba Pak Gubernur menyampaikan pernyataan seperti itu.
Sementara kajian yang kita minta sampai dengan hari ini belum ada gitu.
Baik, lalu setelah terjadinya demonstrasi, apa tindak lanjut yang dilakukan oleh DPRD DKI Jakarta, Pak?
Soal demonstrasi tadi siang.
Ya itu memicu kita seluruh anggota dewan untuk bersama-sama menyikapi.
Agar apa yang diharapkan oleh masyarakat Jakarta bisa kita respon bersama-sama.
Responnya ya tentunya respon bagaimana kita melihat kajian dari Pemprov gitu loh Mbak gitu loh.
Sudah ada tindak lanjutnya seperti apa, Pak?
Belum, karena kajiannya kan belum ada.
Ketika Pemprov itu belum menyampaikan kajian kepada DPRD.
Maka apa yang mau kita bahas?
Mbak. Sampai dengan hari ini sebetulnya seluruh anggota dewan itu kecuali pimpinannya.
Kecuali pimpinan kita belum tahu persis apa yang dimaui oleh Pak Gubernur.
Kaitan dengan rencana pelepasan saham PT Delta itu gitu loh, Mbak.
Jadi ini kan baru sebatas di pimpinan gitu loh.
Nah, mengenai pimpinan Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi.
Sepertinya enggan menyetujui pelepasan saham BIR tersebut ya Pak.
Tanggapan Bapak sebagai Ketua Fraksi PDI Perjuangan seperti apa?

Menyetujui ataukah mungkin menolak?
Belum setuju tidak setuju dulu.
Tapi untuk bisa menyetujui itu kan kita harus kita bicara bersama-sama.
Jadi kajian itu penting untuk meyakinkan kepada 106 anggota dewan itu.
Untuk menyetujui atau tidak menyetujui terhadap rencana Pak Gubernur.
Melakukan pelepasan saham PT Delta itu.
Jadi ini nggak sederhana.
Karena ini kan aset.
Aset ini perlu kita pertanggungjawabkan seluruh warga DKI Jakarta gitu, Mbak. Baik.
Nah, jika ada kajian, lalu kira-kira apakah keuntungan bagi DKI Jakarta sendiri, Pak?
Jadi kan begini.
Ini kalau kita belum bicara sisi lain dulu.
Kita bicara perusahaannya dulu.
Ketika kita bicara perusahaan.
Ini salah satu perusahaan yang sangat sehat di BUMD kita.
Ini perusahaan yang sangat sehat di BUMD.
Maka ketika ada rencana dari Pak Gubernur untuk melakukan pelepasan terhadap aset yang kita miliki.
Ini tentunya harus kita kaji bersama-sama.
Karena DPRD kami melihat ini perusahaan yang sangat sehat gitu.
Ketika perusahaan sehat kemudian ada rencana mau dilepas.
Tentunya kan kita harus kaji bersama-sama.
Itu niat kita itu baru sebatas itu, Mbak.
Belum kita bicara.
Setuju tidak setuju dulu gitu loh.
Ya, lalu kalau menurut Anda pribadi, apakah isu dari saham bir ini berkaitan dengan kontestasi politik di tahun ini, Pak?
Ya kental sekali lah. Kenapa?
Kenapa sekarang kan gitu loh.
Ini sangat kental memang gitu loh.
Ya, seperti apa pendapat Suka atau
Tidak suka, itu kan kasat mata, Mbak.
Ini kan kasat mata gitu loh, Mbak.
Baik, mungkin seperti apa, Pak?
Kira-kira ke depannya mengenai.
Mengenai polemik dari penjualan saham PT Delta ini menurut Bapak sendiri?
Kalau saya begini, ini kan sebetulnya Pak Gubernur kan punya tangan.
Pak Gubernur itu punya tangan SKPD yang menangani persoalan BUMD, yaitu BPBUMD.
Kan sebenarnya cukup ditangani oleh BPBUMD untuk melakukan komunikasi dan koordinasi dengan dewan. Kan gitu loh.
Sehingga ini bisa lebih enak kita bahas bersama-sama.
Melaporkan hasil kajian bersama-sama DPRD kepada Pak Gubernur.
Langkah berikutnya adalah langkah politis yang dilakukan oleh Pak Gubernur bersama-sama anggota dewan.
Tahapannya kan seperti itu.
Ini tiba-tiba Pak Gubernur melonceng suatu pernyataan yang sebetulnya tahapan itu belum sampai di situ gitu loh, Mbak.
Itu makanya saya katakan tadi, saya katakan itu kental politisnya kan seperti itu.
Harusnya ini kan di Komisi B yang membedakan tentang BUMD.
Ada eksekutif yang menang.
BUMD yaitu BPPUMD.
Cobalah rapat-rapat koordinasi antara Komisi B, bidang ekonomi dengan BPPUMD.
Untuk menyampaikan rencana gubernur kaitan dan rencana pelepasan saham itu.
Kan harusnya seperti itu.
Gitu loh, Pak.
Baik, tadi kan Bapak mengatakan bahwa ini adalah perusahaan yang sehat gitu ya Pak ya.
Ini bisa menghasilkan dividen yang sehat bagi DKI Jakarta.
Lalu seperti apa Bapak melihat ini, kenapa harus dijual?
Kenapa ada pembahasan?
Hasan untuk dijual saham tersebut.
Justru kita ingin mendengarkan dulu dari Pak Gubernur.
Apa sih yang membuat rencana Pak Gubernur untuk bisa merencanakan menjual itu?
Sementara perusahaan-perusahaan yang relatif sehat.
Kan seperti itu.
Nah, ketika kita sudah berdasarkan kajian dari Pemprov.
Kita duduk bersama-sama untuk membahas bersama-sama.
Maka akan ketahuan ini langkahnya mau ke mana, arahnya mau ke mana.
Ya kita duduk bareng bersama-sama.
Karena nggak mungkin Pak Gubernur bisa melakukan pelepasan tanpa persetujuan dewan.
Maka supaya tidak silang pendapat di luar, duduk dulu di dalam.
Artinya di antara eksekutif dan legislatif.
Kan seperti itu.
Belum apa-apa sudah Pak Gubernur meluncing keluar.
Ini kan hal yang kurang, menurut saya kurang begitu pas.
Untuk disampaikan pada publik gitu, Mbak.
Satu lagi, Pak.
Apakah menurut Bapak ini memang benar?
Gubernur DKI Jakarta yang menyampaikan ini kepada warga sehingga terjadi demonstrasi hari ini, Pak?
Pancingannya kan itu.
Karena Pak Gubernur menyampaikan membuat pernyataan akan mengadukan pada rakyat.
Maka disambutlah oleh warga kan gitu, oleh rakyat.
Kan seperti itu.
Coba kalau Pak Gubernur nggak menyampaikan pernyataan itu kan mungkin belum disambut oleh rakyat.
Bahwa sekarang itu pendapat ada pendapat A, pendapat B, itu hal yang wajar.
Karena keputusan kan belum kita ambil.
Kan gitu loh.
Hal yang wajar.
Karena bagaimanapun warga Jakarta kan komplek.
Warga Jakarta ini multi.
Maka boleh warga berpendapat A, B, C, dan lain sebagainya.
Nanti kesimpulannya kita dudukkan bersama antara eksekutif dan legislatif.
Kan begitu, Mbak.
Ya, baik, terima kasih Pak Gembong Warsono.
Kita akan tunggu kelanjutannya seperti apa.
Apakah saham dari PT Delta ini dijual atau tidak.
Terima kasih, selamat malam Pak Gembong.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.